Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief akhirnya mengonfirmasi terkait cuitannya soal koalisi dengan Partai Gerindra.
Andi Arief langsung berbicara tentang saran untuk Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dan menjelaskan maksud istilah Jenderal Kardus.
Selain itu, Andi Arief juga menegaskan Partai Demokrat tidak pernah melakukan perselingkuhan politik.
Kami memberi saran pada Pak Prabowo agar dihitung matang-matang untuk mencapai kemenangan.
Kami tidak pernah bertemu dengan partai mana pun, kecuali dengan PAN dan PKS.
Kita tidak pernah berselingkuh dengan siapa pun, karena kami yakin Pak Prabowo seorang jenderal yang punya hitungan yang bagus.
Dan inilah momentum dia untuk menang.
Pada hari ini kami mendengar justru sebaliknya.
Ada politik transaksional yang berada di dalam ketidaktahuan kami yang sangat mengejutkan.
Padahal untuk menang bukan berdasarkan politik transaksional.
Tapi dilihat siapa calon yang harus menang.
Itu yang membuat saya menyebutnya jadi Jenderal Kardus.
Jenderal Kardus itu jenderal yang nggak mau mikir artinya.
Uang adalah segalanya.